Wiranto hadir di kantor DPP P3 pada pukul 1 siang waktu Indonesia bagian Barat.
Dan langsung disambut pelaksana tugas Ketua Umum P3 Muhammad Mardiono.
Kedatangannya Senin siang untuk menyerahkan 100 nama ex-kader Partai Hanura.
Untuk dicalonkan sebagai legislatur P3.
Wiranto menyebut 100 kader itu merupakan kader yang loyal kepada dirinya setelah keluar dari Hanura.
Wiranto membuka ruang agar para kader ini mendapatkan rumah perjuangan yang baru.
Di mana P3 menjadi partai yang cocok dengan tujuan para kader ex Hanura tersebut.
Meski begitu, Wiranto menyebutkan bahwa dirinya belum menentukan sikap soal gabung ke partai politik mana pun.
Termasuk P3, karena masih akan fokus menjalankan tugas sebagai Ketua Dewan Pertimbangan Presiden.
Hingga masa jabatannya usai.
Sementara ini saya akan terus berkonsentrasi.
Dalam tugas saya sebagai Ketua Dewan Pertimbangan Presiden.
Banyak isu memang ya, saya sana kemari, tapi sementara ini saya ingin menuntaskan ya, pengabdian saya.
Membantu Pak Jokowi menghadapi akhir akhir jabatan beliau dalam suasana yang ya tidak mudah ya.
Karena suasana politik yang semakin memanas.
Tentunya butuh pembantu-pembantu beliau untuk lebih berkonsentrasi ya.
Memberikan masukan-masukan kepada beliau. Ya.
PLT Ketua Umum P3 Mardiono mengapresiasi pilihan Wiranto untuk menyalurkan kadernya.
Untuk menjadi bakal calon legislatif dari P3.
Hal ini mengingat Wiranto adalah sosok yang terus eksis untuk mendukung program pemerintah dari masa ke masa.
Kader yang tergabung dalam Jenderal Wiranto Club dan Masyarakat Cinta Masjid ini.
Ditargetkan untuk mengisi posisi di daerah pemilihan pusat dan daerah.
Tergabung dalam JW Club atau Jenderal Wiranto Club dan MCM Masyarakat Cinta Masjid.
Itu diserahkan kepada Partai Persatuan Bangunan untuk bergabung.
Di seluruh Indonesia untuk kita sama-sama berjuang.
Tentu nanti akan terdistribusi, ada yang nyalon dari tingkat provinsi.
Kemudian juga nanti akan mengisi di dapil-dapil untuk DPR RI di pemilu yang akan.

Mardiono juga menyatakan bahwa dalam pertemuannya hari ini dengan Wiranto,
Sama sekali tak membahas soal sosok cawapres yang akan dicalonkan P3 menuju pemilu 2024.
Ausirion Dholu, Graciela Robin Kitt, Jakarta.